Jauhi, kita mau pergi ke mana? Jangan banyak ngomong, ikutin aku. Sudah, ikuti saja. Kita tidak mempunyai pilihan lain. Membungkuklah kalian kepada Ratu Sekarwangi dan beri hormat kepada Ratu Sekarwangi yang sekarang akan menjadi penguasa kalian. Apa kalian tidak mendengar? Apa kalian tidak mendengar? Kami tidak sudi tunduk pada kalian. Kalian adalah perebut tahta yang tidak punya hak atas tanah ini dan kami semuanya. Benar. Kami tidak mau.
Saja. Semoga kami selalu dalam lindunganmu ya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rai, kau benar-benar tidak apa-apa. Bagaimana? Apa kalian masih membangkang?
Silakan kalian pilih.
Kalian masih mau hidup?
Atau kalian akan pilih mati?
Kalian tunduk kepada Gusti.
Mana mungkin mereka mau mati demi Pajajaran.
Memangnya apa yang sudah diberikan Pajajaran untuk mereka?
Berlututlah kalian kepada Ratu Sekarwangi.
Jika itu yang kalian hendaki.
Jangan.
Jauhi.
Kita mau pergi ke mana? Jangan.
Ikutin aku.
Ikuti saja. Kita.
Bukan jalan biasa.
Lihat tuh apa tuh.
Siliwangi dan Kian Santang.
Kenapa Siliwangi dan Kian Santang bisa berada di sini?
Itu hanya sekedar patung.
Aku yang kuat.
Kuciptakan Kian Santang palsu.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Kenapa aku terkena jurus?
Yang aku lepaskan kepada
Aku bisa menyerangnya sekarang.
Aku
untuk menghentikan diri
jalankan orang lain